Anda masih menyaksikan Breaking News, pantauan puncak arus mudik Lebaran. Sebelum kita kembali berbincang dengan Dr. Medical Center Kompas Gramedia, Dr. Santi.
Kita akan melihat bagaimana kondisi terkini di Pelabuhan Merak, Cilegon, Banten.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Taufik Riyadi di sana.
Selamat pagi Taufik, seperti apa kondisi arus lalu lintas di Pelabuhan Merak pagi ini?
Taufik, saya belum bisa mendengar suara Anda dengan jelas. Bisa Anda ulangi kembali?
Ini terkait dengan kondisi arus mudik Lebaran di Pelabuhan Merak.
Kita tahu bahwa banyak sekali warga yang akan menuju Pulau Sumatera, khususnya dari Pulau Jawa.
Yang melewati Pelabuhan Merak untuk ke Bakauheni untuk menuju kampung halamannya.
Bisakah Anda gambarkan seperti apa kondisinya di sana?
Ya, Reza dan juga saudara, memang kondisi di Pelabuhan Merak pada pagi hari ini sangat ramai.
Memang berdasarkan prediksi dari PT ASDP dan juga kepolisian ini.
Untuk puncak di Merak ini terjadi pada tanggal 5 sampai dengan 7 April nanti.
Dan untuk titik puncaknya atau titik tertingginya terjadi diprediksi yaitu pada Jumat malam sampai dengan hari ini.
Dan tadi kami sempat bertanya kepada petugas yang berjaga di pelabuhan eksekutif.
Memang peningkatan kendaraan paling tinggi ini terjadi pada pukul 11 malam sampai dengan 5 dini hari tadi atau 5 pagi tadi.
Jadi memang peningkatan secara signifikan ini terjadi pada pukul 11 sampai dengan pukul 5 pagi.
Dan tadi saya sempat memantau sekitar pukul 4 sampai 5 pagi tadi memang antriannya ini sudah mencapai depan gerbang pintu eksekutif.
Namun memang pihak dari pengelola ini bergerak cepat sehingga bagi kendaraan-kendaraan ataupun mobil-mobil yang ingin mengantri atau.
Memasuki area pelabuhan ini segera memasuki area pelabuhan dan mengantre untuk menaiki kapal feri dan menyeberangi Selat Sunda.
Dan terkait jalan raya, memang di Jalan Raya Pantura ini sempat terjadi kemacetan pada dini hari tadi.
Namun ini segera terurai seperti yang kita ketahui memang di Jalan Raya.
Maksud kami di dermaga ataupun di Pelabuhan Merak ini terdapat dua dermaga.
Yaitu dermaga eksekutif, dermaga 6 dan juga dermaga reguler, yaitu dermaga 1 sampai dengan dermaga 7.
Dan untuk menuju dermaga reguler sendiri, saudara, ini memang jaraknya cukup jauh dari dermaga eksekutif itu sekitar 1,3 km.
Dan tadi memang pada dini hari tadi kemacetan ini terjadi dan terlihat di depan pintu dermaga eksekutif.
Dan juga memang berdasarkan informasi yang kami dapatkan, selain pemudik yang melalui Jalan Raya Pantura menuju ke arah pintu gerbang reguler ini,
Masih banyak juga warga sekitar yang berlalu lalang dan juga transportasi umum.
Dan di eksekutif sendiri, saudara, ini untuk hari ini merupakan titik tertinggi ataupun puncaknya.
Berdasarkan informasi yang kami dapatkan dari PT ASDP ini total pada hari ini 6 April 2024 ini.
Telah terjual sebanyak 2.400 tiket untuk eksekutif sendiri.
Sedangkan untuk reguler sudah terjual sebanyak 3.000 tiket per dermaganya.
Dan berdasarkan informasi yang kami dapatkan juga, saudara, di dermaga
Reguler sendiri juga terjadi kepadatan yang sama dari dermaga eksekutif.
Karena dapat diketahui untuk masa libur Lebaran ini sudah dimulai, yaitu pada tanggal 6 April sampai dengan 15 April nanti.
Sehingga pemudik ini memilih untuk segera melakukan perjalanan ke kampung halaman mereka masing-masing.
Agar dapat menemui sanak keluarga ini lebih lama di kampung halaman.
dan untuk cuacanya sendiri saudara di pelabuhan merak ini sekarang sudah lumayan panjang
Pelabuhan Merak ini sekarang sudah lumayan panas.
Dari jika kita lihat sejak tadi malam ini cuacanya cenderung berawan dan kemarin sore ini sempat terjadi hujan.
Dan berdasarkan prediksi dari BMKG, memang untuk hari ini diprediksi akan terjadi hujan ringan.
Namun tadi sempat terjadi gerimis tidak lama, namun sekarang sudah berhenti dan memang kembali panas kembali cuacanya, Reza.
Ya, Taufik, terima kasih banyak informasinya.
Taufik Riyadi melaporkan langsung dari Pelabuhan Merak.